Ngelamar, kita nikah dengan semua keadaan pas-pasan.
Hamil kan, habis nikah, ngelahirin Gisel, langsung KB.
Aku ngelahirin anak kedua, takut lagi, pasang lagi KB.
Kayaknya sih keputusan yang tepat ya.
Karena kalau misalnya ibu nggak ikut KB,
Saudaraku lebih banyak, mungkin lebih dari 10 gitu kali ya.
Tahu sendiri kalau PNS itu gajinya yang pas-pasan, nggak mungkin anak berjajar gitu ya.
Dan kebutuhannya lebih banyak.
Jadi aku bersyukur karena dua bersaudara, jadi kebutuhan yang kita butuhin tuh cukup gitu.
Dan alhamdulillah juga aku dapat rezeki dari kecil.
Tapi bukan lebih enak, aku punya perjuangannya juga.
Mungkin walaupun kita beda-beda generasi, tapi masing-masing punya perjuangan tersendiri gitu.
Gue pacaran sama cewek gue yang sekarang udah ada 3 tahun lah.
Ya, dalam waktu dekat sih sebenarnya.
Ya kalau ditanya siap sih, ya siap.
Yang namanya juga laki-laki.
Kalau ditanya siap ya siap.
Gue udah mulai nyari biaya gedung sih.
Undangan menurut gue krusial sih.
Gue belum bikin.
Keluarga-keluarga mereka yang jauh di sana nanti ada yang marah.
Cukup ribet sih.
Tapi ya juga ya, dari tadi gue bahas biaya pernikahan doang ya.
Kayaknya sebenarnya masih banyak yang harus gue perhitungkan setelah pesta pernikahan.
Kayak misalnya nanti gue harus tinggal di mana, biaya hidup gue, apakah gue tinggal dengan bini gue akan cocok.
Harusnya gue mikirin itu sih.
Pacaran udah lama sih, udah hampir 5 tahun.
Lama banget ya.
Siap nikah nggak ya?
Siap sih, siap banget.
Persiapan sih udah ya, udah mulai.
Pasti kan kalau cewek tuh dari yang baju.
Nanti kalau udah nikah mikirin kan mau tinggal di mana.
Detail biaya pokoknya udah dipikirin banget.
Cuman hitung-hitungannya aja.
Biayanya sendiri belum ada.
Mental sih udah juga ya.
Banyak juga yang cerita kalau misalnya mereka udah nikah tuh pasangannya tiba-tiba bisa keluar kota lama banget.
Jadi ditinggalin rumah berbulan-bulan.
Secara mental kadang-kadang masih kepikiran juga deg-degannya.
Udah siap belum ya? Hidup berencana itu.